Dalam rekaman video amatir, angin puting beliung tampak memutar di langit kaki Gunung Salak.
Hingga disusul hujan deras merata.
Kejadian ini sontak membuat warga panik.
Angin kencang pun memporak-porandakan atap bangunan permukiman warga di Kampung Nyalindung.
Desa Sukamantri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Hingga Selasa malam, warga saling bahu-membahu mengevakuasi pepohonan roboh.
Yang menimpa kendaraan dan rumah.
Dan imbasnya di RT 2 RW 3 Desa Sukamantri ini yang rusak rumahnya ada 46 rumah.
Tapi tidak ada jatuh korban jiwa.
Meski tidak menelan korban jiwa.
Tetapi ratusan warga mengalami kerugian lantaran bangunan rumahnya rusak.
Lebih dari 40 rumah di satu RT dilaporkan mengalami rusak parah dan sedang.
Pihak BPBD masih melakukan pendataan jumlah desa yang terkena dampak puting beliung. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa.